Pada libur panjang Natal dan Tahun Baru, Anda mungkin membutuhkan hiburan untuk menghabiskan waktu bersama keluarga.
Winter Circus Carnival yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya bisa menjadi referensi.
Pengunjung pusat perbelanjaan bisa menyaksikan sirkus dari Eropa dan Amerika tanpa dipungut biaya.
Pada umumnya, sirkus digelar di tenda atau di ruang terbuka.
Namun kali ini sirkus justru digelar di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya.
Sirkus ini menampilkan tiga pertunjukan utama, yaitu duo contortion, duo crossbow, dan duo rope.
Masing-masing dari mereka memiliki karakter hiburan yang berbeda.
Duo Contortion menampilkan pertunjukan yang tidak banyak dilakukan di dunia sirkus.
Kelenturan penampil ditunjukkan dengan menembakkan anak panah menggunakan kaki dengan penyeimbang hanya satu tangan dan mangkuk di atas kepala.
Berikutnya, duo rope yang menampilkan manuver di atas tali.
Sambil berbelanja, pengunjung bisa menonton langsung berbagai atraksi sirkus tanpa dipungut biaya.
Menghibur sih, cuman ya durasinya agak lama dikit gitu.
Dibandingkan dengan acara yang sebelumnya tahun lalu di Surabaya juga itu kan lama.
Penampilan oke sih, mereka memang expert di situ ya.
Winter Circus Carnival digelar perdana pada 23 Desember dan bisa ditonton hingga 1 Januari mendatang.
Pada hari biasa, sirkus akan tampil pada pukul 4 sore.
Namun saat akhir pekan, sirkus akan tampil pada pukul 4 sore dan 8 malam.